Sidang perdana gugatan sengketa pemilihan Presiden 2019 pada Jumat siang diwarnai perdebatan tentang dua berkas permohonan tim kuasa hukum BPN Prabowo Sandi.
Keberatan disampaikan termohon KPU dan pihak yang terkait dengan TKN Jokowi Ma'ruf.
Majelis Hakim tetap memutuskan berkas perbaikan permohonan BPN versi 10 Juni dapat digunakan.
Tim kuasa hukum KPU menyatakan keberatan atas berkas permohonan revisi yang dibacakan BPN.
Sementara itu, pihak terkait tim kuasa hukum TKN juga menyatakan keberatan yang sama karena menilai tidak ada ruang untuk perbaikan berkas permohonan sengketa Pilpres.
Namun majelis hakim tetap bersikukuh mempersilahkan KPU, Bawaslu, dan TKN memberi jawaban tertulis atas permohonan BPN.
Sembilan hakim MK juga bersepakat mempersilahkan pihak-pihak menuliskan keberatan dengan jawaban tertulis.
Majelis Hakim akhirnya menskor sidang sampai Selasa 18 Juni mendatang.
KPU, TKN, dan Bawaslu diharuskan menyerahkan jawaban sebelum sidang dimulai pada Selasa pekan depan.
Tadi majelis sudah bermusyawarah.
Permohonan termohon dikabulkan sebagian.
Artinya tidak hari Rabu, tapi hari Selasa.
Tidak hari Senin, tapi hari Selasa.
Tadi mintanya kan, iya.
Tadi beritanya hari Rabu. Gitu.
Jadi permohonannya hari Rabu, yang dikabulkan hari Selasa.
Kemudian jawabannya itu diserahkan sebelum hari jadwal jam sidang.
Jadi sebelum jam 9 jawaban sudah diserahkan ke.
Pada pokoknya begini, kami akan menggunakan hak kami untuk menyampaikan penolakan tersebut di dalam jawaban.
Jawaban yang kami sampaikan nanti terhadap perbaikan permohonan misalnya kalaupun ada.
Itu merupakan satu bentuk penghormatan terhadap mahkamah.
Dan juga sebagai bentuk pertanggungjawaban pada publik.
Kalau kami dituduh curang ya kita bilang kita tidak pernah curang kok.